Lo ngapain sih di tempat kayak gini malam-malam, ha?
Gue anterin ya.
Besok mendingan lu datang lagi dan bicara.
Kamu gak perlu ngajarin apa yang harus aku lakuin, Dik.
Apa iya Juli meragukan cintaku?
Kenapa sih dia nggak percaya sama cintaku yang tulus dan tanpa pamrih itu?
Mendingan gue tanyain langsung.
pas banget dia nelfon
Tapi mungkin Alia benar.
Kenapa juga?

aku kita bersashes sikgitu
jadi epic val association jangan deng dengin lagi
Mbak.
panum padang nih
Pak Milonya ada nggak?
Maaf Mbak, Pak Milonya lagi nggak ada, lagi keluar kantor.
Ya udah, makasih ya, Mbak.
Aduh, Mil, kamu ke mana sih?
Seharian nyari kamu ke mana-mana nggak ada juga.
Teleponku nggak diangkat, SMS-ku nggak dibales.
Jangan siksa aku kayak gini dong, Mil.
Ada yang harus kita omongin.
Kamu jangan menghindar dari aku terus.
Milo kok marahnya lama banget ya.
Aku harus ngelakuin sesuatu yang benar-benar beda.
Pokoknya gue gak boleh kalah.
Mungkin kali ini Alia benar.
Buka jendela kamu, lihat aku, Mil.
Bahwa.
Mereka menganggap gue menikahi Julie hanya untuk
Mengincar hartanya. Tapi itu salah besar.
Gue gak mengharapkan apa-apa dari Julie selain cinta.
Gue.
Cukup, Juli. Aku cuma mengharapkan kamu dan cinta kamu.
Tapi Mama dan Kak Diandra itu juga salah kalau hanya menganggap aku akan menjadi budaknya Julie ketika menikah nanti.
Julie nggak seperti itu.
Dan aku juga yakin kalau Julie itu adalah cinta aku dan kita akan secepatnya menikah.
Lo ngapain sih di tempat kayak gini malam-malam, ha?
Sekarang mendingan lu sekarang pulang.
Gue anterin ya.
Besok mendingan lo datang lagi dan bicara.
Kamu gak perlu ngajarin apa yang harus aku lakuin, Dik.
Bukan gitu, Jul.
Tapi lihat diri lo kayak gini.
Aku tahu kok apa yang aku lakuin.
Mendingan sekarang kita masuk aja ya.
Mereka nggak tahu kan kalau lo lagi ada di sini.
Sekarang ini aku gak mau dengerin kata-kata siapa pun lagi kecuali kata hati aku.
Kata hati aku gak akan pernah bohong, Dik.
Dan gak akan pernah menyesatkan.
Gue tuh cuma sedih ngeliat lu kayak gini.
Ya udah kalau gitu, pergi.
Kamu pergi dari sini dan kamu gak akan lihat aku lagi.
Apa yang harus gue lakuin supaya lo tahu kalau gue juga sangat mencintai lo, Jul?
Aku sayang, ini aku.
Pak, Bapak udah tidur.
Ngapain kamu mendap-mendap masuk kamar saya?
Hal penting apa?
Maaf nih ya Pak, kayaknya si Alia itu udah ngeracunin pikiran Bapak deh.
Bapak tuh dibikin berantem terus sama Mbak Juli, anak Bapak sendiri.
Ya jelas aja kalau saya kecewa sama Juli. Dia udah nggak punya waktu lagi buat saya.
Tuh kan, Bapak benar-benar udah kena racunnya Alia, Pak.
Kamu jangan asal nuduh ya.
Yang jelas, Alia sudah menolong saya.
Di saat anak saya sendiri nggak ada.
Sibuk ngurusin perusahaan dan calon suaminya yang nggak bener itu.
Nah kan, Bapak nyalahin Mbak Juli lagi, ya kan?
Jangan-jangan kamu yang sudah diracun sama Milo dan Ibu Diana.
Aduh, Pak, saya itu nggak mempan, Pak, diracun.
Eh, dengar ya. Saya nggak mungkin berbalik melawan Alia yang sudah saya anggap seperti anak saya sendiri.
Iya, dia lebih peduli dibanding anak kandung saya sendiri.
Dia yang merawat saya belakangan ini.
Waduh, gawat. Si Alia bener-bener udah ngeracunin pikirannya Pak Ahmad.
Sampai dia dianggap anak segala.
Ini nggak boleh dibiarin.
Bapak belum tidur?
Mau aku bacain cerita lagi?
Berisik.
Ya Tuhan, Juli.
Aku akan terus berdiri di sini sampai kamu mau menjawab aku, sayang.
Kebodohan apa yang udah aku lakukan?
Apa yang udah aku lakukan ya?
Kamu kenapa sayang? Julie?
Kamu jangan tinggalin aku lagi.
Jangan abaikan aku, Mi.